Kegiatan bersepeda yang menjadi tren akhir-akhir ini.
Kurang diminati warga Dusun Semaran Mojosongo, Boyolali, Jawa Tengah.
Sebab warga di desa ini memiliki kebiasaan lain.
Yakni menunggang sapi raksasa.
Aksi sejumlah warga menunggang sapi hingga ke kota Boyolali pun.
Menjadi viral di media sosial.
Rupanya, kebiasaan warga Jurug itu sudah menjadi tradisi turun-temurun.
Yang dilakukan setiap pekan.
Seorang pemilik sapi, Teddy Nugroho mengatakan.
Menunggang sapi sudah menjadi kegiatan rutin komunitas penunggang sapi.
Yang biasanya dilakukan pada Sabtu atau Minggu sore.
Ternyata ini kan ada goes-goes.
Pada bikin caption, goesnya udah nggak viral.
Sekarang yang viral naik sapi sama naik kuda.
Nah, ternyata yang viral ternyata sapi-sapi kita yang di sini.
Rian Febrianto, penunggang sapi yang masih berusia.
mengaku menunggang sapi ini adalah kegiatan rutin komunitas penunggang sapi
Sudah menjadi hobi sejak kecil.
Hidup di lingkungan peternak sapi.
Membuatnya tak sulit beradaptasi dengan sapi. Gampang. Gampangnya karena apa? Jadi biasa. Jadi biasa.
Peternak sapi berharap.
Viralnya video itu bisa turut mendongkrak.
Popularitas sapi peranakan ongol atau PO.
Dan menaikkan harganya.
Saat ini harga sapi PO 30 juta hingga 90 juta rupiah.
Sedangkan sapi peranakan lain sekitar 22 juta rupiah per ekornya.